Kesedihan Muslih, ayah dari Bribtu Ruli Firmansyah, terlihat ketika Kapolda Gorontalo.
Irjen Polisi Helmi Santika tiba di rumah duka di Desa Ngadirgo Mijen, Kota Semarang bersama
Jenazah Iptu Ruli Firmansyah yang ditaruh di dalam peti. Tak sampai satu jam, jenazah Briptu.
Ruli diberangkatkan ke pemakaman dengan upacara militer kepolisian.
Briptu Rully yang merupakan ajudan Kapolda Gorontalo ditemukan tewas di dalam mobil.
Dinasnya pada Sabtu pagi di Desa Ombulo, Kecamatan Limboto Barat, Kabupaten Gorontalo.
Hasil olah TKP didapati ada luka tembak di dada kiri. Muslih tak menampik ada problem.
Dalam hubungan asmara antara anaknya dengan kekasihnya yang merupakan polwan.
Di Detasemen Khusus 88 Mabes Polri. Kalau tunangannya itu kan memang pernah datang.
Bisnis dan saya juga pernah melamar ke sana. Cuma konflik itu kan konflik pribadi, saya tidak.
Bisa menyimpulkan kok.
Sementara itu, Polda Gorontalo masih terus melakukan pendalaman adanya dugaan motif lain.
Saya tidak mau berandai-andai, saya tidak mau berandai-andai karena ini akan menimbulkan.
Polemik, ya. Biar nanti Dirkrimum bekerja secara maksimal, secara optimal, transparan, dan selalu.
Mengkomunikasikan kepada pihak keluarga. Ya, kami sudah bersepakat dengan pihak keluarga akan.
Istilahnya apa? Nyekrup. Ya, nyekrup. Kasus tewasnya Briptu RF ini pun menjadi perhatian publik karena ada dugaan Briptu RF.
Tewas karena dibunuh. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.